Lalu lintas di jalur wisata Puncak, khususnya di Simpang Gadog, Saudara, terpantau ramai lancar.
Polisi memberlakukan rekayasa lalu lintas satu arah menuju puncak.
Memasuki periode arus balik Lebaran, lalu lintas di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat terpantau lancar.
Baik yang mengarah ke Jakarta maupun yang mengarah ke Puncak.
Polisi masih memberlakukan sistem one way atau satu arah menuju puncak sejak pukul 7.